Dalam keterangan Polri pada Selasa sore, sedikitnya 23 anggota kelompok Khilafatul Muslimin ditetapkan sebagai tersangka.
Dugaan kasus penyebaran berita bohong dan paham-paham yang bertentangan dengan nilai Pancasila.
Penetapan tersangka itu dilakukan oleh 6 polda.
Di antaranya 5 tersangka dari Polda Lampung, 5 tersangka dari Polda Jawa Barat.
Satu tersangka dari Polda Jawa Timur, 6 tersangka dari Polda Jawa Tengah, dan 6 tersangka dari Polda Metro Jaya.
Ke-23 tersangka itu memiliki peran berbeda dalam organisasi Khilafatul Muslimin.
Tersangka AQ diketahui sebagai pimpinan tertinggi ditangkap terlebih dahulu oleh Polda Metro Jaya.
Sementara dua orang lainnya yang turut diamankan di Lampung ialah lelaki inisial AH.
Berperan sebagai sekretaris operasional dan keuangan, dan IN yang berperan menyebarkan doktrin dan pelatihan khilafah.
Yang pengurus baru IQ tadi, sedangkan yang lain lebih kepada orang-orang yang ikut.
Konvoi, ikut konvoi, dalam konvoi kendaraan yang mana konvoi tersebut menyebarkan selebaran ya terkait dengan ajakan khilafah.
Untuk penyelidikan lebih lanjut, Detasmen Khusus 88 Anti Teror Polri.
Ikut serta dalam penyidikan untuk mengetahui keterkaitan kelompok tersebut dengan kelompok radikal lain di Indonesia.
Tidak hanya itu, Densus 88 juga melakukan penyidikan mengenai sumber dana mereka.
Namun visi misi.
Kelompok Khilafatul Muslimin yang disebutkan akan mengganti ideologi negara dibantah oleh pengikutnya.
Suyanta, seorang warga Semarang yang menjadi aktivis kelompok ini, justru menyebut.
Khilafatul Muslimin menjaga ideologi Pancasila dan negara kesatuan Republik Indonesia.
Nggak ada, anti Pancasila nggak ada.
Justru dengan adanya Khilafatul Muslimin ini untuk melindungi Pancasila.
Dan melindungi NKRI.
Orang-orang yang anti itu.
Jadi Khalifah sendiri mengatakan bahwa orang yang
Terkait kegiatan konvoi, Sujatno menyatakan hal tersebut dilakukan oleh anggota Khilafatul Muslimin sebagai bentuk syiar.
Syiar motor ini diiringi dengan pembagian selebaran berisi ajakan kembali menerapkan Islam yang benar sesuai khilafah.
Suyatno tidak ditangkap polisi bahkan tidak diproses hukum.
Karena dianggap tidak melakukan provokasi, penghinaan, dan melakukan tindakan radikalisme atau terorisme.
Meski demikian, aparat Polri dan TNI tetap mengawasi semua gerak-gerik Suyatno.
Tim Liputan CNN Indonesia.